Terkait kasus Andi Arief, Mabes Polri benarkan politisi Partai Demokrat Andi Arief bersama seorang perempuan di kamar Hotel Peninsula, Jakarta Barat.
Namun demikian, polisi membantah wanita berinisial L tersebut merupakan salah satu caleg dari partai politik.
Saat ini penyidik masih memeriksa L dan akan melakukan tes urin.
Sore ini saya sampaikan bahwa dari hasil pendalaman dan pengembangan, sesuai dengan apa yang disampaikan saya pada saat konferensi pers kemarin.
Petugas kami menemukan petunjuk bahwa diduga ada seorang wanita di kamar tersebut.
Juga sahabat, ya. Sudah berkawan lama. Ya, sahabat, kenal satu sama lain.
Pak, katanya inisialnya L, Pak.
Ya betul, inisialnya L. Tapi tidak ada kaitannya dengan yang beredar itu.
Ya, ada yang sampaikan bahwa itu adalah.